Segera ketemu sama keluarganya, Mila. Ibu. Iya, Mila. Cepat kamu panggil semua keluarganya sebelum terlambat, Mila.
Saya siap menanggung semua resikonya, Mila.
Ibu terima kasih.
Ibu terima kasih.
Kamila pergi sama Bularas.
Pergi ke mana, Bi?
Mbak Kamila sama Bu Laras pergi ke rumah sakit, Mas.
Kamila atau Bularas?
Yang sakit itu Pak Aldi.
Indi, tolong nih.
Aku harus ketemu sama Tante Ambar dan Om Tarmadi.
Mau ngapain kamu ketemu sama mereka?
Eh, kamu pikir mereka mau ketemu sama kamu?
Kamu tuh udah keluar dari rumah ini.
Terus sekarang kamu mau balik lagi ke rumah ini?
Nggak konsisten banget tau gak sih?
Ini penting banget, Di.
Dan aku harus ketemu sama mereka sekarang.
Mau minta diterima di rumah ini lagi?
Setelah kamu rebut Edo dari aku.
Sekarang kamu mau balik lagi ke Fadil gitu?
Eh, denger ya.
Aku gak akan ngebiarin kamu ketemu sama Tante Ambar dan Om Tama.
Karena aku udah terlalu jijik tau gak sama kamu.
Indi, kamu jangan marah-marah dulu dong, Di.
Ini gak ada hubungannya sama Edo maupun Kak Fadil.
Ini tentang Kak.
Taufan.
Iya.
Sekarang Kak Taufan sedang kritis.
Makanya aku harus nyampein semua ini sama Om Tama dan Tante Ambar.
Baru aja aku ngomong sama Tante Ambar dan Om Tama.
Kalau setelah mereka memasang iklan tentang Taufan,
Kamu pasti akan datang.
Dan mengaku-ngaku telah bertemu dengan Taufan.
Dan ternyata kamu benar kan?
Ternyata benar kamu datang ke sini dan mengaku-ngaku telah bertemu dengan Taufan.
Kamu tuh maunya apa sih?
Nggak puas ya cari sensasi.
Nggak puas ngancurin keluarga aku dengan kata-kata kamu, ha?
Mau ke mana sih kamu?
Indi, tolong Di, aku harus ketemu sama Om Tama dan Tante Ambar, Ndi.
Ini masalahnya bersangkutan dengan nyawa Kak Taufan.
Kalau terlambat semuanya akan gawat, Di.
Eh, denger ya.
Aku nggak akan ngebiarin kamu menghasut keluarga aku setelah kamu menghasut Edo.
aku harus ketemu sama tante
aku mau keluar di
Sama tante.
diam tolong aku
Keluar.
Indi, tolong buka pintunya, Ndi.
Siapa sih ribut-ribut, Pak?
Siapa yang datang ini? Kok ribut-ribut begitu, Ndi?
Ya siapa lagi sih om, tante, selain perempuan perebut pacar orang.
Ngapain dia datang ke sini?
Tante udah deh nggak usah nanya dia ngapain datang ke sini.
Tante kayak nggak tahu Kamila aja deh.
Sebentar Kak Fadil.
Nanti begitu diusir sama Tante Ambar, dia ke Edo.
Nah, begitu dimarahin sama Tante Marta, dia balik ke sini lagi buat ngemis-ngemis cintanya Fadil.
Ini Kamila, Tante.
Kamila mau kasih kabar tentang Kak.
Taufan, Tante.
Kak Taufan masih hidup.
mesti ini kamilah tante
Hidup. Tante, Kamila mau kasih kabar tentang Kak Taufan, Tante.
Kok Kamila bilang Tovan sih, Ndi?
Tante jangan percaya dia.
Dia menggunakan nama Taufan supaya dia diterima di rumah ini.
Mungkin aja Kamila benar.
Om nggak usah, Om.
Om jangan percaya gitu aja.
Itu semua tuh tipu dayanya Kamila, Om.
Kalau seandainya dia ketemu Taufan, kenapa Taufan nggak diajak ke sini?
Dia datang sendiri.
Tante Kamila.

kenapa ada tante tante
Ya Allah, bagaimana caranya supaya aku bisa kasih tahu Tante Ambar dan Om Tama tentang kondisi Kak Taufan?
Ini benar-benar penting dan aku berani.
Sumpah aku ketemu sama Kak Taufan.
Kamu ketemu di mana Kamila sama Kak Taufan?
Ceritanya panjang, Nak.
Tapi sekarang kondisinya Kak Taufan kritis.
Tadi aku mau kabarin ini sama Om Tama dan Tante Ambar.
Indi nggak boleh aku masuk.
Mila, kamu benar ketemu sama Taufan, Mila?
Kamu nggak bohong kan, Mila?
Dan keadaan Tovan sekarang sedang kritis.
Dan Kak Taufan ingin sekali ketemu sama Om dan Tante.
Udah, Indi yakin ini semua tuh bohong.
Ini nggak rela kalau Om sama Tante terhasut sama Kamila.
Ma, bisa kan sekali ini aja Mama percaya sama Kamila.
Mungkin aja dia bener, Ma.
Kayak waktu itu, Mama nggak percaya kalau dia lihat Kak Taufan.
Buktinya bener kan Kak Taufan ada?
Kamu kok jadi belain Kamila sih?
Kamu mau Tante Ambar hancur kayak waktu itu lagi?
Ini semua tuh cuma tipuannya Kamila, Tante, Om.
Jangan percaya dong.
Sudah satu bulan ini anak saya belum pulang.
Terakhir dia pergi, dia mengantarkan berkas-berkas milik Pak Taufan.
Ternyata jenazah itu bukan jenazah Bapak Tovan.
Itu jenazah Bapak Andrian.
Asisten dari Bapak Tovan.
Pak, kita harus ke rumah sakit sekarang, Pak.
Kita harus lihat itu Taufan atau bukan.
Iya, Ma, kita pergi sekarang.
Dan kita semuanya pergi.
Tapi Papa akan telepon Fadil dulu.
Papa minta kamu segera ke rumah sakit Geraha Cipta.
Kita semua mau ke sana sekarang.
Fadil memang mau ke sana, Pak.
Kok Papa ke sana juga?
Kamila ada di rumah sekarang.
Dan Kamila bilang, Taufan dirawat di rumah sakit itu.
Kamila yang bilang, Pa.
Iya, jadi kamu segera ke sana, kita ketemu di sana semua ya.
Jadi benar, selama ini Kamila udah bertemu dengan Taufan.
Tapi kenapa Kamila nggak bilang ke aku?
Halo.
Tolong ke rumah sakit saya, dok.
Penting banget, Dok.
Saya mohon segera ya, Dok.
Terima kasih, dok.
Biarkan dia bertemu dengan keluarganya.
Ini keluarga Kak Taufan.
Jadi ibu yang sudah menabrak dan menyembunyikan anak saya.
Jangan diem aja.
Apa benar ibu yang menyembunyikan dan menabrak?
Saya tidak mungkin memaafkan kamu.
Saya memanggil polisi untuk menangkap kamu.
Tangkap ibu ini karena sudah mencelakakan anak saya.
Saya mau dibawa ke mana, Pak?
Saya mau dibawa ke mana, Pak?
Ibu telah melanggar hukum.
Karena itu, ibu kami tahan.
Saya nggak salah, Pak.
Saya nggak salah, Pak.
Pak, dengerin dulu penjelasan saya.
Sebentar, sebentar.

Saya memang salah sudah menabrak Taufan.
Tapi saya nggak lari.
Bu.
Terus saya membawa Taufan ke rumah sakit.
Saya merawat Taufan dengan baik, Bu.
Saya janji, saya akan bayar berapapun biaya rumah sakit untuk Taufan, Bu.
Dan saya akan bertanggung jawab, Bu.
Akan pernah.
Ibu udah melakukan tindakan pidana.
Jadi ibu harus dihukum.
Dengerin.
Lagi Bapak tunggu. Tangkap ibu ini, Pak. Tangkap ibu ini, cepat, Pak. Penjelasan saya. Penjelasan saya masih bentar aja, mau jelasin dulu, Pak. Tunggu, Pak. Sebentar, Pak. Lepasin, Pak. Lepasin sebentar. Lepasin dulu, Pak. Cukup, Bu.
Ibu bisa jelaskan semuanya di kantor polisi.
Ibu ikut kami sekarang.
Kamila, tolongin ibu. Kamila, tolongin ibu. Tolong jelasin sama keluarganya.
Taufan, Kamila.
Maaf, Bu Laras. Ibu memang sudah
Tanggung jawabkan semuanya.
Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim.
Ampunilah dosa hamba ya.
Dok, makasih ya Dokter Effendi udah datang.
Karena saya tahu kemampuan dokter.
Tolong sembuhin pasien ini, dok.
Saya mohon tolong sembuhkan pasien ini, dok.
Saya mohon sama dokter, dok.
Ibu tenang, saya akan melakukan semampu saya ya.
Kenapa ya, Pak?
Kenapa kejadian buruk selalu menimpa keluarga kita, Pak?
Waktu itu Fadil kecelakaan kapal.
Sekarang Tovan, Mama takut, Mama takut.
Yang bisa kita lakukan sekarang hanya berdoa, Pak.
Lindungi anak hamba ya Allah.
Izinkan hamba bertemu dengan anak hamba, ya Allah.
Izinkan hamba bertemu sama Taufan.
Aku bingung deh.
Kenapa Tante Ambar sama Om Tamo itu bisa percaya sama omongan kamu?
Padahal kan Kamila udah berkali-kali bikin mereka sedih.
Bikin mereka kecewa.
Masih aja percaya.
Sekarang kondisi Kak Taufan memang sedang kritis.
Dan Kak Taufan ingin sekali ketemu sama kalian semua.
Ya, tapi aku nggak percaya.
Di, udah lah, Ndi, jangan marah-marah.
Mendingan kamu perhatiin jalan daripada kita nabrak.
Nah, kok kamu jadi nyumpahin kita sih?
Eh Kamila, pokoknya awas ya.
Kalau sampai ternyata ini semua kebohongan.
Tante Ambar sama Om Tama kecewa lagi.
Aku nggak akan maafin kamu, tau.
Dari surat yang dilayangkan,
Mantan istri Bapak menuntut harta gonogini sebesar.
Sebentar ya, Pak.

bapak ini kan
ibu ada perang
terima kasih ala bua
kita ke rumah hrland
terima kasih ja
kita ke rumah